Tentara Nasional Indonesia Angkatan Laut memiliki cara tersendiri dalam memperingati kemerdekaan Indonesia yang ke-73.
Berpusat di Pulau Putri, Kepulauan Seribu, sebanyak 26 penyelam turun ke kedalaman 10 meter untuk melakukan upacara bendera.
Upacara bendera ini dipimpin langsung Wakil Kepala Staf TNI Angkatan Laut, Laksamana Madya TNI Ahmadi Heri Purwono, selaku Inspektur Upacara.
Sementara komandan upacara adalah Danyon Taifib 1 Marinir Letkol Marinir Jan Risa.
Upacara bendera dalam laut ini dilakukan serentak di 77 wilayah di Indonesia dengan melibatkan kurang lebih 833 penyelam.
Kegiatan ini pun mendapatkan rekor muri sebagai pengibaran bendera serentak terbanyak di dunia.
Laksamana Madya TNI Ahmadi Heri Purwono mengatakan upacara bendera di dalam laut bertujuan mengingatkan masyarakat Indonesia untuk terus menjaga kelestarian laut Indonesia.
Untuk menyadarkan kembali, yang pertama adalah jiwa nasionalisme.
Kita menaikkan, menghormati Sang Saka Merah Putih.
Dengan cara yang unik, yaitu di kedalaman air.
Di samping itu juga kita ingin menggugah kembali istilah kerennya maritime domain awareness atau kepedulian kita terhadap lingkungan jati diri kita sebagai bangsa maritim.
Salah satu penyelam mengaku bangga bisa berpartisipasi dalam upacara bendera di bawah laut ini.
Apalagi kali ini TNI AL menggunakan
Magnakom sebagai alat berkomunikasi di dalam air.
Alat ini merupakan alat inovasi yang dibuat oleh TNI AL.
Ini adalah alat yang diberikan oleh Kepala Staf TNI Angkatan Laut kepada Korps Marinir untuk melaksanakan hubungan atau komunikasi di bawah air.
Alat tersebut sangat jelas kalau kita dengarkan di bawah air.
Frekuensinya akan bekerja apabila tiang ulangi antena dari alat ini menyentuh ke dalam air.
Demikian. Tentunya kami dari Korps Marinir TNI Angkatan Laut merasa sangat bangga diperintahkan langsung oleh Bapak Kepala Staf TNI Angkatan Laut untuk mengibarkan 77 di titik seluruh Indonesia.
Upacara ini juga dihadiri oleh perwakilan militer dari 14 negara, di antaranya Jepang, Korea, Kanada, Pakistan, dan lainnya.
Gita Miningrum, Fordanto Bimantoro, Kepulauan Seribu.